Informasi terkait ibadah haji 2018, isak tangis mengiringi kedatangan jemaah haji asal Kota Bekasi di Debarkasi Jakarta Bekasi pada Kamis siang.
Meski berdesakan selama berjam-jam, para penjemput mengaku senang lantaran anggota keluarga mereka dapat kembali dengan selamat setelah menunaikan rukun Islam yang kelima.
Tangis bahagia jemaah haji dan keluarga pecah saat dipertemukan di Debarkasi Jakarta Bekasi Kamis siang 30 Agustus.
Ya, keluarga yang sudah menunggu berjam-jam pun merasa terharu.
Banyaknya keluarga yang menjemput membuat mereka berdesakan saat menanti di depan gerbang asrama haji.
Tugas pun mengeluarkan jemaah secara bertahap.
Jemaah haji mengaku sangat senang dapat kembali ke tanah air dengan selamat.
Kesehatan fisik menjadi hal utama bagi jemaah.
Cuaca di Arab Saudi yang cukup ekstrim tidak menjadi halangan bagi jemaah melakukan ibadah haji.
Syukur alhamdulillah sudah sampai tanah air dengan senang hati, sehat.
Ada kendala nggak, Pak Haji?
Alhamdulillah lancar semuanya.
Nggak ada kendala.
Dari periksa kesehatan apa segala macam.
Alhamdulillah bagus-bagus semua.
Petugas kesehatan bagus semua.
Semoga mendatang lebih ditingkatkan lagi dan lebih banyak lagi orang yang menjadi melaksanakan haji dari Indonesia.
Proses pemulangan jemaah haji asal Indonesia hingga kini masih berlangsung.
Setidaknya 8 kelompok terbang asal Jawa Barat sudah tiba di Indonesia.
97 kloter yang ada.
Proses pemulangan ini akan berlangsung selama sebulan mendatang.
Dedy Beben, Bekasi.